Tapi tunggu dulu, mobil-mobil sport yang ini ternyata ukurannya jauh lebih kecil bila dibandingkan dengan mobil sungguhan.
Meski berukuran mini, mobil yang dikenal dengan sebutan half scale car ini memiliki detail yang tak kalah dengan mobil sport sungguhan.
Berbahan bakar bensin, mobil-mobil ini juga dapat dikendarai dan dipacu dengan kecepatan 60 hingga 70 km per jam.
Interiornya sendiri di sini kita ngelihat ini mengikuti kayak aslinya lah ya bisa dibilang.
Ini banyak analog dial, ini juga jalan, ada RPM, ada speed-nya juga, dan juga di sini ada gear levernya.
Ini kulit, ya ini kita opsinya kulit, bisa diopsi juga bawahnya mau seperti apa, mau pakai vinyl juga bisa, mau pakai full leather juga bisa.
Dan juga ini belakang bisa dibuka nih.
Nah.
Ini bisa dibuka.
Diproduksi perusahaan Inggris yang pabriknya berlokasi di Vietnam.
Ada 5 jenis model mobil berukuran mini yang masuk ke Indonesia.
Salah satu mobil yang cukup menyita perhatian adalah half scale dari mobil balap di era tahun 1960-an.
Ini yang paling unik ya, karena ini disebutnya F1L lah.
F1L replika dari Lotus ya bisa dibilang ya, mini versionnya.
Ini experience-nya untuk di jalan driving feel-nya paling oke, bisa dibilang mungkin yang ini.
Ini contohnya buat masuknya pun kita juga lepas setirnya dulu.
Ini baru masuk. Iya, benar kayak mobil balap, di setirnya udah lepas.
Lalu ya detailnya pun juga banyak ya di sini.
Ini gear lever di sebelah sini, dan ini mesinnya juga bisa dibuka di belakang.
Mesinnya sama, cuman suaranya beda.
Suaranya ini jauh lebih gahar ya bisa dibilang.
Mau coba nyalain nggak suaranya?
Suaranya lebih nyaring lah kalau dibanding yang lain, ini suaranya lebih ada berbelnya, ada sedikit pop and bang lah.
Dan tentunya kurang afdol kalau sudah berbicara mengenai teknis dan spesifikasi mobil berskala mini ini.
Tapi tidak mencoba langsung mengendarainya.
Dengan semua fitur dan spesifikasi yang ada, naik half scale car ini udah kayak naik mobil beneran.
Cuman skalanya doang yang diperkecil.
Dan kalau menurut saya, half scale car ini levelnya udah lebih dari sekedar big boys toys biasa.
Menyasar maniak otomotif kelas atas,
Rentang harga mobil mini ini yang ada di kisaran 250 hingga 300 juta rupiah memang tidak bisa dibilang murah.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.